Saya juga kan gak kenal sama Sienna.
Baru pernah ketemu sekali juga kan.
Bisa jadi sih, karena apa?
Elsa harus ketemu sama kamu untuk ngomong.
Kalau Sienna mau jadi brand.
Ya paham sih saya kalau Elsa berbuat begitu.
Dan tadi kan ibu juga udah bilang.
Kalau Mirna cantik.
Ya.
aku mau jemput
Tapi tetep aja udah pernah menikah.
ibu gak mau
ibu gak mau
ibu gak mau
ibu gak mau
ibu gak mau
ibu gak mau
Emang kenapa kau udah pernah nikah?
Emang orang udah pernah nikah itu.
Gak berhak bahagia lagi ya?
Ini kan cuma settingan, Mirna, bukan beneran.

Lagian lo juga sih Mir, ngerusak acara segala.

udah tau cuma pura pura
Pura-pura.
Malah pakai hati dodol.
Seandainya kalau beneran, bukan pura-pura.
Terus calon mertua gue kagak setuju.
Hanya karena gue udah pernah nikah.
Aduh, udara.
Udah mana?
Gue butuh udara segar.
Pada gua engap di mari.
Yaelah Bu, kasian Bu.
Pasti tadi dia denger omongan kita.
Mir.
Kamu lihat sendiri, ini bahaya.
Ini gak aman buat kamu.
Udah kamu pulang aja, Papa gak bisa jagain kamu kalau kamu jauh.
Karena begitu Sienna tahu.
Al nolak dia.
Gue pasti ditendang.
Aku kan udah diusir sama papa.
Kok aku bisa tinggal sendiri, aku bisa hidup mandiri.
Papa tahu itu, Sa.
Udah, kita pulang aja yuk.
Pak, aku tahu Papa seneng kan udah gak ada aku di rumah.
Udah gak ada yang nyusahin papa lagi.
Udah gak ada yang bikin malu papa lagi.

Kamu ngomong begitu sih, Sa?
Kamu gak pernah bikin papa malu.
Kita pulang sekarang yuk.
Udah lah, Pa.
Aku emang gak sebaik Mbak Andin.
Papa gak pernah membanding bandingkan kamu sama Andin.
Terserah kamu mau mikir seperti apa ya.
Asal kamu tahu.
Kamu keluar dari rumah.
Papa mama tuh gak tenang makan.
Gak tenang tidur.
Semuanya nggak tenang.
Dan bener kan kamu dalam bahaya ini.
Papa gak bisa menyelamatkan kamu setiap.

Kalau kamu jauh dari papa.
Ya udah, terserah kamu.
Kalau kamu nggak mau pulang.
Papa cuma minta jaga diri kamu ya.
Kamu harus lebih tenang, lebih aman.
Telepon papa, telepon mama.
Kami selalu ada buat kamu.
Dia beneran pergi lagi.
Lu sih, Sa.
Sok jual mahal tau nggak?
Papa berat meninggalkan kamu, Sa.
tapi ya sudah
Tapi ya sudah.
Papa akan mengawasi kamu semampu Papa.
Tetap mengawasi kamu.
Meski dari jauh.

Apa ini karena Sienna minta untuk menjadi brand ambassador Maharatu? Dia suruh Elsa untuk ngomong sama kamu, Mas.
Saya juga nggak tahu ya. Saya juga kan nggak kenal sama Sienna. Ya, baru pernah ketemu sekali juga kan.
Bisa jadi sih, karena apa? Elsa kan tinggal sama Sienna, mungkin persyaratannya adalah Elsa harus.
Ketemu sama kamu untuk ngomong kalau Sienna mau jadi brand ambassador Maharatu. Ya, ya paham sih saya.
Kalau Elsa berbuat begitu. Ya kalau memang alasannya itu ya, cuman kan kita nggak boleh berprasangka buruk.
Tapi sih ya pernah dengar juga dari Randy. Sienna itu memang lagi bermasalah katanya.
Thing, itu yang pengen Mama sampaikan. Ya, waktu itu pernah buat masalah sama Mama, sama Andin juga.
Terus juga ada beberapa kejadian yang menurut Mama apabila Sienna jadi brand ambasador Maharatu itu.
Akan jeopardizing pemasarannya produk Maharatu. Brand ambassador kan harus namanya clean, represent.
Representatifnya tuh harus yang benar-benar mewakili.
Dan bisa menjual produk tersebut. And I don't think Sienna punya kapabilitas itu.
She's pretty, she's a model, tapi I don't think it's not enough. Enggak sih. Lagi pula waktu itu Sienna pernah menemui mama.
Minta untuk dijadikan brand ambassador, cuman waktu itu mama bilang semua keputusan ada di kamu.
Ya udahlah, kita nggak usah omongin Sienna, nanti aja dipikirin lagi. Tapi in a way Mama kurang setuju sih kalau dia jadi brand ambassador.

Terus ada yang mau mama bicarakan sama kalian?
Jadi temennya mama.
Baru-baru ini kan menawarkan villanya dia mau dijual.
Dia kebetulan lagi butuh uang.
Dan mama sedang dalam proses membeli villa tersebut.
Keluarga kita kan bertumbuh semakin banyak.
Kalau dari saya sih nggak apa-apa, Ma.
Nah, kalau oke, kita weekend ini mau nggak ke villa tersebut?
Hitung-hitung kita liburan lagi.
It was much nicer, lebih bagus dari villa kita.
Kamu bisa nggak?
Ya, dan mama.
Kepingin nanti menghabiskan.
Masa tua mama di villa tersebut.
Ya, tapi jangan sendiri juga.
Akan ada yang jagain mama kok pasti.
Kalian bisa nemenin mama di sana juga kan?
Enggak, udah, gak apa-apa.
Gue cuma butuh udara segar biar napas gue nggak sesek.
Iya, saya takut tadi kamu dengar ngomongan ibu saya, kamu tersinggung.
Ya, udah, udah.
Gue gak apa-apa, tenang aja.
Lagi pula kita juga udah sama-sama ngerti kan?
Ya, saya takut kamu tuh tersinggung.
Seandainya ini beneran dan ibu lo nolak gue, Pak Riza.
Aduh, kenapa gue jadi baper lagi sih?
Iya, justru itu saya minta maaf, Mir, kalau kamu gak enak atau sakit hati denger ibu saya ngomong.
Makanya saya kepikiran gitu, Mir.